4 hari setelah Lebaran, arus balik di gerbang tol Cikampek Utama cenderung padat namun lancar.
Kepadatan terjadi di gerbang tol Cikampek Utama.
Pantauan tim CNN Indonesia, masih ada arus balik yang mengarah ke Jakarta.
Di ruas tol Trans Jawa pada Senin malam, penumpukan kendaraan terlihat di gerbang tol Cikampek Utama.
Akibat antrian yang mengular sepanjang 2 km.
Meski terjadi kepadatan, skema one way telah dihentikan pada Senin pagi.
Karena kondisi arus lalu lintas berangsur normal.
Data terakhir pada hari ketiga Lebaran atau minggu kemarin,
Volume kendaraan yang melintasi ruas tol Trans Jawa arah Jakarta mencapai rekor.
Itu tercatat sebanyak 166.050 kendaraan yang mengarah ke Jakarta.
Jumlah ini meningkat 3 kali lipat dari volume lalu lintas normal sebanyak 67.300 kendaraan.
Dan kita akan pantau bersama produser lapangan CNN Indonesia,
Yaitu Priscila Dauhan yang saat ini berada di Cikampek, Jawa Barat.
Cila, selamat malam.
Saya lihat di belakangan Anda masih ada antrian kendaraan.
Seperti apa pantauan di lapangan, Cila?
Selamat malam, Tiffany.
Benar sekali, ini merupakan kepadatan yang terjadi di gerbang tol Cikampek Utama kilometer 7.
Tapi jangan khawatir, ini kepadatan ini hanya terjadi di gerbang tol saja.
Di mana tadi ada antrian mengular cukup.
Panjang 1 km sebelum gerbang tol Cikampek Utama.
Kemudian ini ada antrian lagi mengarah ke arah Jakarta kurang lebih 1 sampai 2 km.
Namun ini kondisinya ramai lancar.
Meskipun ada kepadatan, namun juga kendaraan mulai perlahan bisa melaju.
Dengan kecepatan kurang lebih 5 sampai 10 km per jam.
Namun memang volume kendaraan seperti ini, kondisi seperti ini.
Ini tidak berbeda begitu dengan malam kemarin di mana.
Kemarin malam ini lebih padat karena merupakan puncak arus balik kemarin dan juga hari Sabtu.
Sesuai data terakhir yang kami peroleh dari Jasa Marga.
Sebanyak kurang lebih 166 ribu kendaraan sudah mengarah kembali ke Jakarta pada kemarin.
Di mana kendaraan yang melintas kembali ke arah Jakarta ini sekitar 130 ribuan kendaraan.
Jasa Marga juga mencatat angka ini merupakan rekor tertinggi sepanjang sejarah ruas tol Indonesia.
Di mana memang kendaraan yang melintas kembali ke Jakarta maupun yang mudik pada masa arus mudik kemarin.
Ini tertinggi sepanjang sejarah, Tiffany.
Dan juga untuk kemudian mengurai kepadatan, tentu saja skema one way dan juga kontraflow ini.
Masih terus dipersiapkan meskipun pada saat ini sudah dihentikan.
Skema one way.
Namun baru saja kepolisian menyatakan kalau kontraflow sudah akan dilakukan.
Dari mulai kilometer 65 sampai kilometer 34 skema kontraflow ini diberlakukan.
Namun ini kondisi terakhir tetap lancar di jalur-jalur yang diberlakukan kontraflow.
Buka tutup rest area juga masih diberlakukan di rest area sepanjang arah Jakarta.
Dari mulai kilometer 62, 52, 42, dan juga 32.
Supaya tidak ada penumpukan kendaraan di rest area dan juga bahu jalan.
Mulai hari ini sampai hari Rabu depan.
Ini pun dapat dimanfaatkan untuk kemudian Anda bisa lebih nyaman begitu berkendara kembali ke Jakarta.
Dengan kondisi kendaraan yang tidak seramai puncak balik kemarin tanggal 8 dan 9 Juni 2019.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan.
Melaporkan langsung dari
Cikampek, Jawa Barat.